Menjadi bagian dari tim penyelam untuk mengevakuasi korban maupun puing Lion Air JT610 PKLQP menjadi kehormatan tersendiri bagi Fajarian Adinur.
Anggota Satuan Yontaifib Marinir TNI Angkatan Laut.
Meski penuh dengan tantangan, namun baginya keselamatan ini menjadi hal yang utama.
Sehari pasca insiden jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP dengan nomor penerbangan JT610.
Tim Gapsar dari Satuan Taifib dan Denjaka diterjunkan khusus untuk mencari korban, puing pesawat hingga kotak hitam atau black box.
Fajarian Adinur menjadi salah satu di antara tim penyelam tersebut.
5 hari sudah dirinya bersama tim GAP ini bertugas.
Kali ini fokus utamanya mencari cockpit voice recorder atau CVR untuk mengetahui penyebab terjadinya kecelakaan pesawat Lion Air JT.
610. Ya kesulitannya, kendalanya banyak sih Mbak ya.
Kita mulai dari
Yang jelas sebelum kita prinsipnya menolong orang, yang jelas penolong itu harus dalam keadaan sehat ya. Dalam keadaan sehat.
Dan pastikan dia benar-benar aman.
Karena jangan sampai nanti penolong malah dievakuasi kan gitu.
Nah, jadi kalau di dalam tantangan dari penyelaman ini banyak.
Jadi seperti apabila kita menyusuri atau menyelam di kedalaman yang cukup dalam.
Jadi ada namanya.
Nah, dekompresi itu di mana penyelam itu harus mengetahui itu.
Karena semakin kita menyelam itu tekanan itu akan semakin besar, makin besar.
Dan dapat apabila kita tidak bisa menyesuaikannya, maka bisa terjadi dekompresi.
Rekomendasi di dalam tubuh kita.
Fajar menyebut menjadi seorang penyelam SAR harus terlatih.
Jangan sampai tugas sebagai penolong justru berubah status menjadi korban.
Baginya dan seluruh anggota tim, keamanan dalam bertugas adalah hal yang utama.
Jadi pada saat kemarin kita turun ke laut itu, kita pertama turunkan jangkar dulu.
Kita turunkan jangkar, tocer, kita kasih tanda.
Jadi kayak buih-buih di laut.
Setelah itu nanti penyelam udah oke, kita nyusuri kali itu, jangkar itu.
Kita telusuri sampai ke dasar.
Setelah di dasar baru kita laksanakan pencarian.
Tali itu sebagai alat bantu kita untuk turun ke bawah.
Kalau misalnya turun langsung sih tidak masalah gitu.
Biar kita tahu titik mana yang sudah didapat, koordinat mana yang sudah didapat.
Di situ kita turunkan jangkar.
Baru kita susuri di situ.
Jadi kita menggunakan beberapa teknik.
Jadi kita berputar untuk melihat situasi di sekitaran tali.
Sesuai dengan jaraknya.
Bisa 5, 10, dan sebagainya.
Meski menghadapi berbagai tantangan, para penyelam ini tak gentar dalam bertugas.
Cuaca yang sempat gerimis pun tak menyurutkan semangat mereka untuk melanjutkan operasi pencarian korban dan puing pesawat.
Tentunya dengan mempertimbangkan keselamatan mereka.
Selamat bertugas para penyelamat.
Dea Ayu Jihan, Perairan Tanjung Karawang.
Selain terdiri dari atas anggota TNI Angkatan Laut, para penyelam dalam proses evakuasi Lion Air PK-LQP juga ada yang berasal dari relawan.
Dengan background yang berbeda tersebut tentu saja ada tantangan tersendiri bagi para relawan penyelam ini.
Salah satu yang turun jadi relawan penyelam adalah Bayu Wardoyo yang sudah bersama dengan saya sore hari ini.
Selamat sore, Mas Bayu.
selamat sore mbak

baik mas bayu kalau misalnya bisa ceritakan motivasi atau awalnya ikut ingin turun

Menjadi relawan penyelam dalam proses evakuasi ini bagaimana?
Ya, ceritanya cukup panjang.
Jadi kami sudah berkumpul itu sejak 15 tahun yang lalu.
Kami mendukung Basarnas dalam beberapa operasi penyelamatan di bawah air.
Itu kalau saya nggak salah itu sejak tahun 2000-an awal.
Awal kami sudah bergabung dengan Basarnas.
Bisa dengar, Mbak, suara saya?
Bisa, bisa, silakan diteruskan kembali.
Kemudian dari situ kami memang untuk kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan penyelamatan di bawah air.
Di bawah koordinasi Basarnas langsung.
Dari situ kami membentuk tahun 2014 pada saat kami melakukan penyelamatan untuk kecelakaan AirAsia.
Kami membentuk yang kami sebut sebagai Indonesia Diver Rescue Team.
Mas Bayu, apakah hari ini juga ikut menyelam dalam proses evakuasi bangkai pesawat?
Kemudian juga hal-hal yang difokuskan oleh tim evakuasi pada hari ini.
Apakah ikut juga ikut menyelam?
Kemudian juga seperti apa sih prosesi dari evakuasi yang dilakukan oleh relawan penyelam tersebut?
Kalau bisa digambarkan, dijabarkan lebih lanjut.
Ya, hari ini kita memang tidak menyelam.
Hari ini kami off untuk menghormati teman kami yang kemarin meninggal dalam kecelakaan selam.
Jadi hari ini kita off dulu.
Kemungkinan kami besok mulai terjun lagi, begitu Mbak.
Baik, Mas Bayu, kalau misalnya saya boleh tanya sebenarnya tantangan atau juga seperti apa sih bentuk proses evakuasi penyelamatan yang dilakukan oleh para relawan?
Ada tentu.
Saja kan prosedur yang berbeda dengan yang dilakukan oleh Denjaka dan Taifib khususnya.
Ya betul Mbak, kebetulan tim kami memang sebagian besar adalah instruktur selam profesional.
Jadi kami memiliki berbagai keahlian, masing-masing personel itu memiliki berbagai keahlian.
Ada personil yang memang memiliki kemampuan menyelam dalam dan lama.
Itu salah satunya adalah saya.
Kemudian ada
Penyelam juga yang memang mengkhususkan diri dengan background cave diving.
Di mana penyelam tersebut bisa memasuki area-area ruang sempit.
Sehingga ketika dibutuhkan ada penetrasi ke kapal tenggelam atau ketika waktu AirAsia itu dibutuhkan penyelam yang bisa masuk ke dalam bodi pesawat karena pesawatnya waktu itu masih utuh.
Itu kami memiliki personil dengan kemampuan-kemampuan tersebut.
Untuk tantangan sebenarnya kami.
Bukan bersyukur ya.
Tapi kami pernah, karena kami pernah mengikuti operasi penyelamatan sewaktu AirAsia.
Ketika kejadian Lion Air ini kami ada pengalaman untuk melakukan sebuah proses penyelamatan untuk kecelakaan pesawat.
Setiap orang pasti mempunyai rasa takut ya.
Tapi apa yang secara Mas Bayu personal ini menguatkan Mas Bayu untuk melakukan tugas?
Mas Bayu, apa yang membuat Mas Bayu ini merasa lebih kuat atau apa yang menguatkan Mas Bayu dalam melakukan tugas ini?
Ya, pada awal-awalnya memang kami sebenarnya terpanggil karena di beberapa kejadian itu ada yang menjadi korban adalah teman kami sendiri atau kadang-kadang ada keluarga dari teman kami.
Di situ kami merasa bahwa kami harus turun tangan.
Kemudian karena kami juga memiliki kualifikasi yang tidak terlalu umum, sehingga di situ kami merasa ini bisa membantu untuk sebuah proses yang tidak bisa dilakukan oleh.
Karena itu kami merasa bahwa ketika ada kejadian khususnya di bawah air, kami turun.
Pada sejak kecelakaan AirAsia, kami selalu berkoordinasi dengan Basarnas.
Dan pada misi-misi setelah AirAsia kami selalu dihubungi oleh Basarnas dan kami berada di bawah koordinasi Basarnas.
Contohnya seperti pada kasus Lion Air sekarang, Mbak. Ya.
Mas Bayu, kalau misalnya belajar dari pengalaman selama melakukan upaya penyelamatan sebelum hari ini atau proses evakuasi yang saat ini,
Ada perbedaan lokasi kemudian juga medan nggak sih, Mas? Kalau bisa dijabarkan.
Dengan kasus AirAsia maksudnya, Mbak?
Ya, sebenarnya secara umum, secara kondisi penyelaman dan juga kondisi di bawah air, itu kasus Lion Air ini kami boleh bilang hampir mirip dengan kejadian AirAsia.
Jadi kedalaman juga hampir mirip waktu AirAsia lebih dalam sedikit, itu sekitar 45 meter, ini rata-rata di 35 meter.
Kemudian visibility atau tingkat jarak pandang di air juga kami boleh bilang hampir mirip.
Ketika di Lion Air ini kami mendapati tidak ada satupun potongan besar atau ada yang potongan yang masih utuh.
Sehingga kami mengharuskan kami untuk.

Jadi di Lion Air ini kami memang mendapat arahan dari Basarnas untuk lebih kepada penyelamatan atau evakuasi potongan jenazah.
Dan kemudian juga waktu AirAsia itu kondisi jenazah itu jauh lebih utuh.
Kalau di Lion Air ini kondisi jenazahnya lebih tidak jauh jauh tidak utuh. Lebih.
Lebih berupa potongan-potongan.
Mas Bayu, terkait dengan keluarga korban, apakah harapan besar yang diletakkan di pundak Mas Bayu dan kawan-kawan ini jadi beban untuk Mas Bayu melakukan tugas?
Mohon diulang, Mbak, putus, Mbak.
Mas Bayu mendapat harapan besar terhadap usaha Anda dan kawan-kawan. Ini apakah jadi beban untuk Mas Bayu melakukan tugas atau gimana?
Maaf Pak, boleh diulang Pak, sinyalnya putus-putus.
Mas Bayu, harapan besar dari keluarga korban yang diletakkan kepada Anda dan kawan-kawan menjadi beban tersendiri untuk Mas Bayu?
Saya nggak bilang beban, tapi ketika ada keluarga korban itu butuh kepastian.
Keluarga korban kadang-kadang walaupun mungkin hanya berupa potongan tubuh.
Keluarga korban itu sangat berharap ada sisa yang mereka bisa jadikan untuk penghormatan yang terakhir.
Nah, di sini kenapa kami selalu merasa tergerak untuk berusaha semaksimal yang kami bisa untuk mendapatkan sisa atau remain dari keluarga korban sehingga bisa dilakukan perlakuan yang layak.
Atau bisa dimakamkan atau minimal.

Baik, terakhir Mas Bayu terkait dengan fokus dalam upaya pencarian yang dilakukan oleh teman-teman relawan ke depannya ini akan difokuskan ke mana, Mas?
Ya, arahan kami dari Basarnas sejak hari pertama memang sudah jelas, yaitu kami memang tim kami akan membantu Basarnas untuk lebih ke arah pengumpulan jenazah atau potongan jenazah.
Jadi memang fokus kami ke sana, Mbak.
baik terima kasih mbak
Terima kasih Mas Bayu atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Selamat kembali bertugas.